Pusat Pelayanan Terpadu Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak atau P2TP2A Kota Makassar, Sulawesi Selatan.
Menggagalkan rencana pernikahan 28 pasangan anak di bawah umur pada Jumat siang.
Ketua Tim Reaksi Cepat atau TRC P2TP2A Makassar ini menuturkan pasangan anak di bawah 19 tahun, yakni antara 15 dan 16 tahun.
Pusat Pelayanan Terpadu Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak Kota Makassar mencatat ada 28 pasangan anak di bawah umur telah mengajukan permohonan untuk menikah.
Mereka mengajukan rencana pernikahan sejak terjadi pandemi COVID-19 beberapa bulan belakangan.
Pengajuan permohonan ini bahkan atas persetujuan kedua orang tua mereka.
Orang tua beralasan menikahkan anaknya agar lebih mandiri.
Yang kami gagalkan itu bahwa memang kita tidak berani kasih rekomendasi adalah.
Ya, ada sekitar 28 anak-anak yang mau menikah di bawah umur dan ini memang rata-rata juga kemauan orang tua.
Dan jadi persoalan adalah karena orang tua memaksakan kehendak ini untuk menikahkan dengan alasan-alasan tertentu.
Artinya bukan tidak ada kecelakaan atau hamil.
Tetapi dengan hanya ingin menikahkan anaknya supaya dia bisa mandiri.
Padahal ini masih sekolah.